Kita beralih ke olahraga bulu tangkis.
Jepang Terbuka 2019 memasuki babak perempat final.
Pasangan ganda putra Indonesia Marcus Fernaldi Gideon dan Kevin Sanjaya Sukamuljo berhasil melangkah ke babak semifinal.
Namun langkah tunggal putra Indonesia Anthony Sinisuka Ginting harus terhenti.
Dari Musashino Forest Sport Plaza Tokyo, ganda putra unggulan pertama Marcus Kevin berhasil melaju.
Setelah mengalahkan pasangan Malaysia Aaron Chia dan Soh Wooi Yik.
Minions menang rubber game 21-14, 22-24, dan 21-15.
Pada semifinal besok, Marcus Kevin akan bertemu pasangan Tiongkok Li Junhui Liu Yuchen.
Sementara itu hasil kurang baik diraih Anthony Sinisuka Ginting bertemu tunggal putra tuan rumah Kento Momota.
Lewat pertandingan rubber game 21-13, 20-22, dan 20.
Ini menjadi kekalahan ke-9 bagi Ginting atas tunggal putra nomor 1 dunia tersebut dari 12 kali pertemuan mereka.
Indonesia masih memiliki satu wakil di nomor tunggal putra setelah Jonatan Christie sukses menumbangkan.
Runner-up Indonesia Open.
Anders Antonsen menghadapi tunggal putra Denmark tersebut.
Jojo menang straight game 21-12 dan 21.
Di semifinal, Jojo akan bertemu tunggal putra Denmark lainnya, Jan O. Jorgensen.
Indonesia pun meloloskan lima wakil ke semifinal setelah pasangan senior Indonesia.
Muhammad Ahsan Hendra Setiawan menang atas ganda putra Korea Selatan.
kong su hyun shin baek cheo dua puluh satu tujuh belas sembilan belas dua puluh satu dua puluh satu sembilan belas